Pelatih Timnas Indonesia U22, Luis Milla mulai menyeleksi pemain untuk tahap kedua.
Pelatih asal Spanyol itu mulai memberikan penekanan taktik kepada para pemain.
Diharapkan Mia sudah memiliki kerangka tim utama sebelum memasuki seleksi pemain tahap ketiga.
Seleksi Timnas Indonesia U22 saat ini tengah melewati tahap kedua yang berlangsung di Karawaci, Tangerang.
Pada seleksi tahap kedua ini, pelatih timnas U22 Luis Mia memanggil 26 pemain.
Mereka terdiri dari 15 pemain yang mengikuti seleksi tahap pertama dan 11 wajah baru.
Para pemain yang berlaga di semifinal Piala Presiden 2017 tidak disertakan dalam seleksi tahap kedua ini.
Kali ini, Luis Milla lebih memfokuskan pada pendalaman taktik kepada para pemainnya.
Untuk melihat pengetahuan pemain terhadap taktik yang diberikan, Mia bersama tiga asistennya kemudian menggelar latihan game internal.
Diharapkan para pemain bisa menjaga konsentrasi saat menerapkan taktik yang diberikan tim pelatih.
Dari seleksi tahap kedua ini,
Diharapkan terbentuk kerangka tim utama yang akan dipertajam pada seleksi tahap ketiga.
Seleksi tahap ketiga rencananya diikuti oleh beberapa pesepak bola Indonesia yang berkarir di luar negeri.
Setelah tim terbentuk, Luis Mia akan melakukan pemusatan latihan di Spanyol.
Madrid, Valencia, Mallorca, dan Murcia akan menjadi lokasi pemusatan latihan tim Merah Putih.
Selain menjalani pemusatan latihan, Timnas U22 Indonesia juga diagendakan menjalani uji coba melawan sejumlah tim di Spanyol.
Gentur Agustinus Naru, CNN Indonesia.